Caranya. Kalau kalian gak paham.
Tapi hukumannya.
Kalian balik ke kamar sambil.

Ya Allah. Udah anak-anak.
Kalau semuanya udah rapi.
Yang mau ikut itikaf di masjid.
Kalau enggak kalian balik ke kamar masing-masing ya.
Yang cantiknya kayak Lia.
Priscilia mau ke kamar aja ya.
Soalnya Sus Leo tuh udah.
Ya, soalnya daripada.
Nanti sahur bangunnya kesiangan kan.
Jangan sampai terjadi.
Jadi mendingan tidur kan.
Iya, ya udah nggak apa-apa.
Aduh, kebelet lagi.
kalau nggak dikeluarin mau mau
Bikin.
Pade, pade, pade, pade.
Orang tangga itu yang benar.
Orang mah kalau kerja diberesin lagi.
Mau ke bawah tangga ke mana?
Pakde, aku di sini.
Di atas, Pakde.
Nih Pakde, saya lagi berusaha.
Nyari malam 1000 bulan.
Tapi kok dari tadi cuma ada satu bulannya?
Maksudnya Sergei ke atas mau ngelihat.
Malam 1000 bulan.
Kenikmatan di bulan Ramadan itu.
Pada malam Lailatul Qadar.
Sama dengan 1000 bulan.
Pahala kita tuh berlimpah ruah.
Diganti semua kebaikannya.
Sampai 1000 bulan.
Bukannya bulannya ada 1000.
Dan itu juga nggak ada.
Bagus dah kalau begitu.
Kalau begitu ya.
Saya mau ke belakang.
Turun gimana sih?
Pada kok disiram kayak kucing?
Santri-santri pada tidur.
Makanya kasih tangga.
Dari tadi panggil-panggil.
Iya, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.